Saya dan Radi Saputro masih menemani Anda di Sapa Indonesia Pagi Spesial Idul Fitri.
Ini Idul Fitri tahun ini cukup berbeda ya, Radia.
Karena kita bulan-bulan kemarin ini cukup panas dengan hawa politik.
Nah, tapi ini kan sudah Lebaran, kita sudah kembali ke nol, sudah bermaaf-maafan.
Sudah ada dua tamu yang menemani kita di hari spesial hari ini.
Sudah ada Putri Komarudin dan Ciko Hakim.
Mbak Putri, Mas Ciko, terima kasih sudah hadir pagi ini di Sapa Indonesia Pagi.
Selamat Lebaran, mohon maaf lahir batin.
Tapi kalau ngomongin Lebaran tahun ini ya, Mbak Putri, Mas Ciko.
Ini kan sebelumnya ada pemilu, kampanye yang banyak yang panas.
Hubungannya jadi renggang gara-gara politik.
Nah, ini memaknainya gimana? Saya ke Mbak Putri dulu.
Memaknai Lebaran tahun ini yang udahlah udah selesai nih yang kemarin.
Justru momentum lebarannya pas banget ya.
Karena Lebaran itu setelah kita selesai dengan seluruh proses pemilu.
Jadi kemarin kalau misalnya ada satu keluarga yang terpecah.
Karena ada pendukung 01, 02, 03 di dalam satu keluarga.
Dan sampai tidak berbicara ke satu sama lain gitu.
Sekarang momen yang tepat untuk reuni dan bermaaf-maafan gitu. Jadi.
Kita gunakan kesempatan ini juga untuk rekonsiliasi persatuan bangsa kita.
Yang mungkin selama masa pemilu kemarin sempat terpecah belah.
Tapi kan ya penetapan sudah dilakukan.
Jadi insya Allah ini momentum yang tepat untuk kita bisa memperkuat fondasi bangsa kita ke depannya.
Oke, pertanyaan yang sama juga buat Mas Ciko.
Kita kan kalau dalam politik itu kan memang biasa.
Kalau sekali dalam 5 tahun itu selalu ada kontestasi.
Kita harus memaknainya di negara yang sudah menganut sistem demokrasi.
Sejak masa reformasi ini kita harus mulai.
Harus selalu terbiasa dengan hal-hal seperti ini.
Kita selalu ada pepatah yang mengatakan politik itu kan adalah perang tanpa pertumpahan darah, gitu ya.
Tapi artinya perang untuk apa?
Untuk mencari kata mufakat mana yang terbaik untuk bangsa ini.
Saya rasa masyarakat juga harus lebih.
Dan kita kembali lagi bermaaf-maafan.
Tentunya sebenarnya nggak pernah ada permusuhan antara saya sama Putri misalnya.
Tapi memang ada berbagai pandangan yang berbeda aja.
Tapi kan tujuan yang sama untuk kebaikan bangsa.
Nah, mudah-mudahan ke depan semuanya akan lebih baik.
Silaturahim antar keluarga juga begitu.
gak harus rekonsiliasi gitu artinya tapi tetap terjaga dan berhubungan dengan bangsa dan keluarga juga begitu jadi rekonsiliasi ya
gak harus rekonsiliasi gitu artinya tapi tetap terhubungan dengan bangsa dan keluarga juga begitu jadi rekonsiliasi ya
Tetap secara apa civilized gitu ya.
Civilized itu kita berbicara dalam tataran-tataran yang masih perdebatannya sopan.
Ya kan, tidak juga ada bentrok fisik.
Demonstrasi pun masih sah-sah aja dalam sebuah demokrasi dan sebuah negara gitu ya.
Tidak harus selalu langsung oh bersatu atau apa, nggak harus ada oposisi ya, nggak gitu.
Tetap harus ada yang namanya checks and balances.
Tapi tetap yang hubungan antar pribadinya itu nggak boleh.
Jangan kalau mau apa.
Kalau mau menyerang ya jangan personal gitu lah ya.
Soal kebijakan, soal pola pikir, ya kan.
Kalau misalnya memang kan misalnya kalau kita di parlemen memang tugas kita juga untuk menjaga checks and balances ya.
Baik itu misalnya oposisi ataupun koalisi, kita sama-sama mempunyai tugas untuk mengawasi pemerintahan gitu.
Tentu sesuai dengan rencana APBN ya.
Misalnya. Jadi saya dan Mas Ciko juga pasti sangat setuju, baik itu kita ada di kubu pemerintah sekarang ataupun ada di luar pemerintah.
Sebagai seorang warga negara, apalagi kita sebagai politisi yang bertugas di parlemen sebagai seorang legislator.
Tugas utama kita tetap untuk menjaga supaya masyarakat benar-benar mendapatkan manfaat dari pemerintahan yang ada sekarang dan juga nanti ke depannya.
Oke, tapi gini Bang, ini di masa-masa Lebaran begini meskipun
Udah kayak udah mau ngajak suruh berantem lagi.
Sekarang kan proses di MK masih jalan nih gitu.
Tapi jangan sampai udah damai nih setelah pemilu udah lebaran.
Saran. Bukan saya nasi.
Supaya tetap adem abis Lebaran, proses di MK ini bergulir gimana gitu.
Menimbulkan apa ya, udah maaf-maafan malah musuh-musuhan lagi gitu. Gitu ya.
Musuh-musuhnya yang tadi secara ideologis tentunya.
Ya nggak ada masalah menurut saya itu tadi.
Yang penting nggak ada yang orang-orang yang melakukan tindakan-tindakan di luar hukum.
Atau kebalikannya, tidak ada juga penguasa yang melakukan hal-hal yang sifatnya mengkriminalisasi.
Karena ketidaksukaan terhadap berbagai pihak.
Yang sipil juga nggak boleh melakukan tindak tindakan yang luar hukum.
Yang penguasa juga jangan cari-cari.
Ya kan, untuk mengkriminalisasi seseorang atau sekelompok gitu.
Nah, ini yang saya rasa itu aja yang mesti dibangun terus, diperbaiki terus dari tahun ke tahun.
Dan saya rasa sebenarnya itu orang Indonesia sangat bisa lah untuk melakukan itu.
Karena memang kita punya kultur yang seperti itulah ya.
Tapi kadang-kadang di atasnya sih adem gitu.
Kadang-kadang di bawahnya kan nggak adem karena di atasnya.
Pura-pura adem tapi manas-manasin. Oh.
Menjaga keademan kalau dari TKN Prabowo Gibran gimana, Mbak Putri?
Kalau soal MK itu kan memang salah satu langkah hukum yang memang.
Apa proses hukum yang memang dijamin oleh undang-undang.
Kalau kita keberatan dengan pemilu, baik itu pilpres ataupun pileg.
MK memang jalan yang benar untuk diambil.
Dan kalau kita dari TKN Prabowo Gibran juga tim hukumnya apa.
Kita punya advokat, saksi ahli yang sudah siap.
Dan juga ada tim data center kita yang memang telah menyiapkan bukti-bukti C1.
Dari seluruh TPS di seluruh Indonesia.
Untuk nanti menguatkan bukti untuk menghadapi gugatan di MK ini.
Jadi ya insya Allah prosesnya juga akan berjalan dengan damai tentunya.
Mengedepankan argumentasi secara hukum dan bukti-bukti yang ada.
Nanti kalau kita open house di DPP Partai Golkar.
Akan request langsung ya saya ke ketua umum.
Tim Kompas tolong diundang juga.
Soalnya mau minta maaf ke Pak Ketum.
Tapi yang lebih penting kalau Partai Golkar open house.
Atau TKN Prabowo Gibran open house.
Diundang nggak nih Mas Iko, yang lain dari 01, 03 diundang nggak?
Kita kemarin bahkan di TKN Fanta udah bikin acara silaturahmi sama-sama.
Antara pendukung anak muda yang 01 dan juga 03 bersama 02.
Dan di situ kita sudah menunjukkan bahwa kita punya semangat memang untuk sama-sama lagi gitu.
Jadi yang kemarin sempat gontok-gontokan di TV misalnya.
Atau di berbagai live streaming.
Ya udah, sekarang kita ngomongnya sudah bisa secara hadapan.
Dan kalau misalnya memang ada masukan, kritik.
Kita sangat membuka untuk seluruh program pemerintahan yang akan datang.
Datang lah. Tergantung makanannya enak nggak? Enak lah. Kalau makanan.
Tapi penasaran deh kan kalau kita ngeliat di TV gitu.
Ini politikus nih pada ribut-ribut gitu, itu tuh nggak baper, Mas?
Karena menurut saya apa yang saya serangkan apa kebijakan, pemikiran.
Saya nggak pernah berusaha keras untuk tidak menyerang pribadi.
Ini gue sikat juga nih orangnya.
Tapi saya bisa menahan diri lah soal itu.
Keseharian politisi itu terungkap sepenuhnya pada saat hari raya Lebaran ya.
Jadi kalau boleh tahu bagaimana untuk menjaga apa namanya sikap ketika kita sudah Lebaran.
Menjaga sikap ketika Lebaran dan mengamalkan gitu ya.
Mengamalkan pesan-pesan yang ada dalam Idul Fitri dalam kehidupan sehari setelah Lebaran ini.
Kita banyak bersyukur aja diberi kehidupan.
Bahwa kita juga dikasih nafas lah.
Tentunya kita nggak mau merusak apa yang sudah kita diberikan oleh Allah.
Bersenang-senang juga berlebih-lebihan, ya kan.
Itu kan akan merusak semua apa yang telah diberikan.
Jadi saya rasa dengan selalu berpikir seperti itu.
Kita akan tetap grounded.
Dan tetap bisa membalancekan.
Segala sesuatu dalam hidup.
Dan itu sebenarnya buat kita seorang politisi itu sangatlah baik untuk menjaga kita supaya tetap Tetap dalam koridor sebagai seorang abdi masyarakat yang baik gitulah. Bukan sangatlah sulit ya.
Dan sebenarnya yang paling penting ini kan momentum di mana kita sangat bersyukur.
Di mana negara kita itu terbebas dari perang, terbebas dari invasi negara lain.
Sementara saudara-saudara kita di Palestina sekarang mereka sedang
Jadi ini adalah momentum kita untuk meningkatkan rasa empati juga supaya kenikmatan yang diberikan pada kita hari ini bisa bermanfaat untuk mereka-mereka yang juga membutuhkan gitu.
Baik itu yang di dalam negeri yang juga kesulitan ataupun yang kesulitan di luar negeri gitu.
Jadi ya alhamdulillah kita hari ini bisa tetap merayakan makan opor, makan ati, sholat id rame-rame di lapangan gitu tanpa ada gangguan apa pun.
Dan semoga ini jadi doa kita bersama, ini bisa bertahan sampai tahun-tahun yang akan datang.
Kalaupun oposisi, koalisi, nggak ada lagi panas-panasan ya.
Karena kalau yang dibilang Bang Ciko tadi, kalau di atasnya panas, di bawahnya ikut gitu loh.
Jadi tetap oposisi ya?
Tapi Bang Chico, kalau tadi semangat Bang Chico adalah bersyukur kita dikasih anugerah yang begitu besar oleh Allah gitu untuk kehidupan ini.
Bagaimana memastikan semangatnya sama gitu di kubu?
Bang Chico bahwa semangatnya untuk bisa menularkan energi untuk bersyukur itu apalagi sampai ke pemilih-pemilihnya gitu.
Ya, gampang, tapi gini, jangan juga mensalahartikan, artinya dengan bersyukur lalu kita leha-leha.
Jadi kita nggak terlalu punya drive atau kita nggak semangat menjadi oposisi.
Salah satunya tentu ya dengan bersyukur itu kita juga memaksimalkan segala potensi diri.
Kalau kita memang umpamanya nih gitu ya, pemenangnya bukan kita dalam sebuah kontestasi politik ya.
Kita tetap kalau gitu bersemangat untuk menjadi sebuah oposisi yang baik, ya kan.
Bekerja dengan keras, tapi tetap tadi yang paling penting kan kita berada dalam koridor-koridornya.
Kalau dalam agama kan koridornya ada di Al-Quran. Ya.
Kalau di dalam kehidupan berbangsa bernegara ada konstitusi.
Kita tetap aja caranya ya sama, kalau kita sebagai orang Islam kita berpatokan pada satu kitab ya.
Kita sebagai warga negara berpatokan juga pada satu kitab.
Kitab konstitusi itu kalau kita tetap berada dalam situ semua, ya insya Allah nggak akan ada yang namanya bentrok-bentrok.
Kalau Putri, apa tadi nggak gampang memang untuk mengaplikasikan apa yang dibilang Bang Ciko itu bersyukur, tapi tanpa apa ya, tanpa ada resisten dalam diri gitu.
Kira-kira buat masyarakat luas gimana kalau Putri mengaplikasikan itu?
Kalau misalnya kita bersyukur kan sebenarnya konteksnya banyak kan.
Tentu kan kita tetap bersyukur, tapi tentu ingin yang keadaan ataupun kondisi yang lebih baik gitu untuk kita ke depannya.
Jadi kan secara bersyukur itu kita juga melihat bahwa potensi kita misalnya sebagai diri atau sebagai bangsa itu lebih besar dan masih banyak perbaikan yang perlu kita lakukan.
Makanya kan kalau kemarin Partai Golkar dan juga TKN Prabowo Gibran itu mengusungnya keberlanjutan dengan percepatan dan penyempurnaan.
Kenapa tetap ada percepatan dan penyempurnaan?
Karena kita tidak boleh berpuas diri gitu dengan kondisi yang ada pada saat ini.
Masih banyak hal-hal yang harus kita perbaiki ke depannya supaya tadi apa yang menjadi potensi diri kita sambil kita bersyukur itu bisa tercapai.
Itu gimana ya semangatnya supaya sampai nanti siapa pun pemenangnya tetap amanah mengamalkan janji-janji yang sudah dibuat dan juga semangat-semangat yang dijanjikan gitu. Itu yang penting loh.
Sebagai seorang anggota DPR ya sekarang dan alhamdulillah terpilih lagi gitu.
Di periode ini dapat amanah dari 142.046 orang yang kalau misalnya dikumpulin di studio Kompas nih orangnya sampai bertumpuk-tumpuk juga pasti penuh gitu kan.
Jadi bisa dibayangkan nanti mereka akan bertanya kepada kita di hari akhir gitu.
Apa sih yang sudah Anda lakukan untuk menjawab janji-janji ataupun apa yang dulu Anda sebutkan akan dilakukan untuk kita sebagai konstituennya gitu.
Ini saya sebagai seorang anggota DPR, apalagi capres cawapres kita ketika sudah dilantik nanti akan melayani 200 berapa sekarang kita 200.
Juta masyarakat Indonesia akan mempertanyakan soal amanah yang telah mereka berikan kepada beliau-beliau ini nanti di hari akhir.
Jadi sebenarnya itu aja sih yang membuat kita lebih mawas diri untuk selalu mengingat komitmen kita.
Kalau ini yang apa namanya, mengawal janji. Kalau yang ini yang menagih janji kayaknya.
Gitu. Kita menjaga kalau kita berada dalam di luar pemerintahan kan sifatnya begitu.
Tapi kan tadi juga seperti disampaikan sama Putri kan, apa garis besarnya kan, bottom line-nya adalah harus menyatukan kehidupan spiritual dengan kehidupan keduniaan.
Menjadi seorang politisi atau menjadi sekelompok politician di dalam partai politik itu juga harus punya ruh-ruh spiritual.
Di dalam manifesto manifesto politik dari setiap partai politik seharusnya memang juga ada itu yang namanya keimanan.
Ya kan, tetap berpegangan tentunya pada Pancasila. Kalau kita berpegangan pada Pancasila.
Ketuhanan Yang Maha Esa, di mana itulah spiritualismenya ada di situ.
Saya rasa kalau semuanya menjalani itu.
Insya Allah walaupun ada gesekan-gesekan di antara partai politik, insan-insan politik, apa pun juga di masyarakat tentunya, tetapi akan bisa pulih dengan begitu cepat.
Tapi senang dengar tadi Putri dia ini soal dakwah tadi, soal.
Ada ratusan ribu orang yang bersaksi di hari akhir.
Ngajarin ini calon presiden.
Baru masuk suasana Idul Fitri ya, Om Chico.
Aku biasanya sih sambal ati, ketupat, Harus ada. Wih, Harus ada ya. Terus Mamaku kalau nonton.
Ini bukan makanan khas Lebaran sih, tapi ini makanan yang selalu ada di rumah nenek aku di Purwakarta.
Ketan yang bisa dibakar, bisa digoreng.
Jadi biasanya aku nggak terlalu suka ketupat.
Kita makan seluruh opor dan kawan-kawannya itu pakai uli ini.
Dulu pas almarhum nenek masih ada namanya sambal Sumatera.
Tapi udah almarhum dan tidak menurunkan ilmu masaknya ke cucu-cucunya. Jadi lapar nih. Oh. Oh, resepnya. Oh gitu. Oh.
Jadinya udah cuma bayangan aja itu anak.
Lalu ada itu, terus keluarga gue nih pemakan pete.
Bikin pete itu baskom-baskoman.
Ada pete balado, pete kecap.
Itu bukan tambahan.
Gitu. Ini pete semua udah gitu.
Jadi sebenarnya makanan utamanya pete bukan ketupat, jangan-jangan.
Jadi punya makanan favorit masing-masing di rumah.
Boleh, boleh. Aku bawain ulinya ya. Uli ya, uli. Itu.
Jadi Mbak Putri Lebaran pulang kampung ke Purwakarta?
Jadi Lebaran pulang kampung, ketemu sama papa juga ya.
Ini kan kita halal bihalal DPP Golkar dulu kan.
Terus udah gitu nanti baru kita pulang kampung.
Oke, bapaknya Putri ini dulu juga seorang ketua DPR ya Put ya?
Dan saya juga sempat ngobrol-ngobrol dulu sama Pak Ade Komarudin.
Jadi saya tuh mestinya manggil Mas Radi ini Om ya? Beliau sangat baik.
Beda dikit sama Om Chicco. Kalau
Enggak, pasti ke rumah keluarga yang lebih tua.
Kan belum pernah ada ya kayaknya Lebaran by invitation only gitu.
Bukan open house dong kalau gitu.
Terakhir nih buat Bang Ciko sama Putri.
Pesan yang mau disampaikan di Hari Raya Idul Fitri ini.
Mungkin ada orang yang selama ini dalam kontestasi pemilu.
Aduh, saya kayaknya gue buat salah banget nih sama nih orang gitu.
Ada yang mau diucapin nggak buat orang itu?
Atau buat siapa pun yang Bang Ciko rasa.
Kalau memang apa yang saya sampaikan itu diterimanya dengan cara yang salah.
Karena sesungguhnya apa yang ingin saya sampaikan.
Dan saya kritisi adalah untuk demi kebaikan orang yang saya kritik dan lingkungan.
Put, ada nggak yang kemarin-kemarin lagi kampanye, lagi gontong-gontokan pas pemilu gitu?
Mau minta maaf di kesempatan ini gitu kira-kira.
Enggak, mungkin lebih ke mau mohon maaf kepada semua pihak yang kemarin telah merasa dirugikan gitu.
Pas kita bikin kampanye akbar itu udah pasti satu Jakarta merasakan kemacetan.
Jawa Barat, Jawa Tengah ya kan.
Karena pasti kita bikinnya di kota-kota besar untuk kampanye akbar.
Jadi untuk seluruh pihak yang telah menyukseskan ataupun merasa dirugikan dengan seluruh proses kampanye kemarin.
Kita mohon maaf dan juga tentu terima kasih gitu.
Karena telah mendukung apa yang telah kita cita-citakan.
Dan insya Allah nanti bisa kita realisasikan di pemerintahan yang akan datang.